Ini gambar tadi juga beredar viral di mana-mana ya, bagaimana kita melihat ini kayak di film-film bahkan ya, polisinya ada di kap mobil dan kemudian dibawa terus oleh oknum TNI tadi.
Semoga kasusnya segera dapat tuntas ya diusut.
Betul, ada pula hal lain peristiwa yang terjadi kemarin ya, ini juga masih terus diusut oleh pihak kepolisian.
Jadi ada sebuah truk yang diduga mengalami remblong, menabrak rumah dan sejumlah kendaraan yang melintas di Bumi Ayu Brebes, Jawa Tengah.
Hingga Minggu malam, jumlah korban tewas mencapai 12 orang.
Nah, pasca kejadian sejumlah anggota ormas di kawasan Brebes melakukan pengadangan terhadap semua angkutan berat yang akan melewati tempat kejadian atau tempat terjadinya kecelakaan.
Inilah detik-detik sebelum kecelakaan terjadi yang terekam CCTV Satlantas Polres Brebes.
Minggu sore, lalu lintas terlihat ramai dengan kendaraan roda 2.
Tiba-tiba sebuah truk pengangkut gula melaju dengan kecepatan tinggi.

Truk tersebut melaju dari arah Purwokerto menuju ke Brebes.
Saat berada di perempatan Kretek Bumi Ayu, truk diduga mengalami remblong hingga menabrak sebuah mobil dan 18 unit sepeda motor.
Truk juga menabrak rumah dan konter ponsel.
Truk bernomor polisi H1996CZ dikendarai oleh seorang sopir dari Cilacap yang berusia 46 tahun.
Akibat peristiwa ini, belasan orang dilaporkan tewas dan mengalami luka-luka.
Hingga Senin dini hari, jumlah korban tewas akibat kecelakaan ini mencapai 12 orang.
Semua jenazah korban telah diambil pihak keluarga untuk dimakamkan.
Sedangkan 12 korban luka lainnya masih dirawat di Rumah Sakit Siti Aminah dan Rumah Sakit Alam Medika.
Jasa Raharja akan memberikan santunan kepada para korban.
Untuk yang meninggal dunia kami jaminkan sebesar 50 juta.
Kami beri santuni kepada ahli waris yang sah itu sebesar 50 juta rupiah.
Dan bagi korban yang luka-luka itu yang masuk ke rumah sakit, kami jaminkan biaya rumah sakitnya maksimal 20 juta rupiah.
Ditambah dengan biaya P3K maksimal 1 juta.
Jadi totalnya 21 juta rupiah kami jaminkan.
Pasca kejadian, ratusan anggota sejumlah organisasi masyarakat di wilayah selatan Kabupaten Brebes.
Minggu malam melakukan pengadangan semua kendaraan angkutan berat.
Agar tidak melintasi jalan layang Kretek karena kondisi jalan yang menurun tajam.
Pengadangan dilakukan 3 km sebelah selatan dari TKP kecelakaan.
Petugas dari Polres Brebes ikut mengamankan aksi dan mengatur lalu lintas.
Mencegah jangan sampai terulang kecelakaan lalu lintas.
Utamanya angkutan barang yang tonasenya melebihi yang seharusnya.
Ini tentunya perlu kepedulian ya.
Sampai kapan kita harus membiarkan masyarakat ini dalam keadaan was-was? Oke. Ya.
Menurut warga, aksi ini akan terus dilakukan sampai ada perhatian dari pemerintah.
Mengingat di lokasi ini sudah sering terjadi kecelakaan yang merenggut korban jiwa.
Imam Suripto, Brebes.